Perayaan kemerdekaan ke-74 Republik Indonesia juga dilakukan di KBRI banyak negara lainnya dan salah satunya adalah di Norwegia.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan selengkapnya sudah tersambung bersama kami Duta Besar Indonesia untuk Kerajaan Norwegia dan Republik Islandia,
Todung Mulya Lubis. Selamat malam waktu Indonesia.
Pak Todung, merdeka.
Merdeka, selamat siang. Ya.
Pak Todung, ini bagaimana Anda bisa ceritakan semaraknya, meriahnya perayaan kemerdekaan Republik Indonesia di Oslo, Norwegia? Ya.
Oslo sedang dilanda hujan dan angin cukup lumayan kencang.
Dan ini tidak menghilangkan antusiasme rakyat Indonesia untuk datang ke perayaan 17 Agustus tahun ini.
Jadi ada mungkin sekitar 200-an yang datang ke perayaan 17 Agustus kali ini.
Dan cukup meriah, kita sudah selesai melaksanakan upacara penaikan bendera.
Dan kita juga sudah makan siang bersama-sama dan sekarang ini sedang dilangsungkan kompetisi olahraga.
Pak Todung, kemudian tadi Anda sempat mengatakan kompetisi olahraga.
Ada perlombaan-perlombaan apa lagi yang kemudian dilakukan di Kedutaan Besar Republik Indonesia di Norwegia ini untuk memperingati Hari Kemerdekaan saat ini?
Pingpong, ada tarik tambang, ada makan kerupuk dan macam-macam ya.
Dan ini berlangsung 2 hari dan kita baru mulai saat ini.
Kemudian apa yang disampaikan, pesan apa yang disampaikan kepada warga Indonesia yang berada di Oslo, Norwegia dalam peringatan kemerdekaan hari ini, Bang, Pak?
Ya, kita ini kan punya tema Indonesia Maju, SDM Unggul.
Nah, memang kita menekankan bahwa.
Diaspora Indonesia bisa menyumbang banyak untuk kemajuan Indonesia.
Jadi seperti yang dikatakan oleh Kennedy,
Temanya sebetulnya.
Kemudian aspirasi apa yang disampaikan oleh para warga negara Indonesia kepada Bapak pada peringatan kemerdekaan hari ini?
Ya, sebetulnya kan kita baru selesai pesta demokrasi.
Dan sudah saatnya kita.
Bersatu padu kembali.
Tidak ada blok A, tidak ada blok B, tidak ada 01, tidak ada 02.
Yang penting Indonesia maju.
Baik, Pak Todung Mulya Lubis, juga Duta Besar Republik Indonesia untuk Kerajaan Norwegia dan Republik Islandia.
Terima kasih sudah bergabung bersama kami.
Sekali lagi merdeka, Pak.
Selamat merayakan kemerdekaan Republik Indonesia.
Baik, terima kasih Pak Todung.